Malahan abahnya Raya juga datang loh nolongin aku.
Dan alhamdulillah banget ya Raff ya.
Aku dengar dari Haikal.
Katanya kamu yang ngasih ide itu.
Karena kamu tuh takut kalau aku kenapa-kenapa sama Alex.
Aku tuh khawatir banget sama kamu.
Makasih ya sayang ya.
Sejauh ini Tristan itu baik banget sama gue.
Dia gak pernah ngapa-ngapain gue dan.
Dari awal juga.
Gue ngejar-ngejar dia dan.
Dia gak pernah ngerespon ke gue dan.
Dia baik-baik aja kok, gak ada gelagat yang jahat.
Kinar, udah lah, lu percaya aja sama gue.
Gue lebih kenal Tristan daripada lo.
Gue tahu dia orangnya kayak gimana.
Dan gue gak mau lo kenapa-kenapa sama dia.
Gue yakin Tristan itu baik.
Udah gue tebak.
Lo pasti tergila-gila.
Sama gue dan jatuh cinta sama gue.
Halo, kamu ke mana sih?
Pasti Boy udah nyeritain semuanya ke kamu kan?
Mungkin kita emang saling mencintai.
Tapi kita nggak berjodoh.
Masalah itu kita nggak bakal ada yang tahu.
Kita harus ketemu.
Aku gak mau merusak hubungan kamu sama sepupu kamu.
Kalau kita emang harus pisah ya udah.
Tristan, itu urusan aku.
Urusan aku sama Boy.
Udah, nanti aku yang urus, itu bukan urusan kamu.
Kamu gak usah mikirin yang.
pasti sekarang kita harus ketemu
Kita harus ngelurusin semuanya.
Kita ketemuan di kafe biasa.
Sempat kita ketemu.
Jangan pernah urusin urusan cinta gue.
Gimana cara ngelarang Kinar pacaran sama Tristan ya?
Gue khawatir banget Tristan punya niat jahat sama Kinar.
Dan gue juga takut kalau dia cuma mau nyakitin hatinya Kinar.
Tristan, aku tuh sayang banget sama kamu.
Ya, aku juga.
Ya udah, makanya permusuhan antara anak Black Cobra dan AJ itu ya.
Atau enggak kamu dan Boy jangan sampai mempengaruhi hubungan kita.
Gak bisa, Kinar. Boy itu sepupu kamu.
Ya aku gak peduli. Selama kamu tetap baik sama aku, ya aku gak peduli.
Kinar, kamu denger ya. Aku cuma nggak mau disangka kalau aku itu ngerjain kamu.
Karena kamu itu sepupunya Boy. Kamu harus ngerti itu, oke?
Jadi aku mau mulai sekarang, mungkin kita nggak usah ketemu lagi.
Bilang iya, Kinar. Jangan mau ketemu lagi sama dia.
Enggak, aku gak mau.
Aku bakal berusaha gimana caranya biar Boy itu nerima kamu.
Gak bisa, Kinar. Boy itu benci sama aku.
Tapi aku ngerasa hubungan kita ini gak sejalan.
Dengan permusuhan aku dengan Boy.
Jangan mutusin sebelah pihak kayak gini. Kamu mikirin perasaan aku.
Sumpah aku tuh sayang banget sama kamu.
Tolong dong. Hubungan kita tuh baru banget.
Baru seumur jagung.
Aku sayang banget sama kamu. Aku gak bakal kayak gini kalau kamu tetap ada dalam hidup aku.
Kamu masih tetap mau selalu ada di hidup aku kan?
Mau tetap ada.
Jadi orang yang paling spesial buat aku.
Gue jadi khawatir deh sama papi.
Kata orang, penyakit itu bisa datang dari pikiran.
Ah, enggak. Gue gak terima kalau papi sampai sakit cuma gara-gara mikirin si Adriana.
Duh.
Latihannya sih lancar.
Cuman ya biasa lah, Alex tuh suka.
Dan habis latihan ya biasalah.
Terus mereka tadi ngeroyok aku.
Aku tuh gak habis pikirnya sama Alex, itu anak tuh kadang-kadang bener-bener deh bikin greget banget.
Ah, Rev, kamu tenang aja, aku baik-baik aja kok.
Dan kayaknya aku karena didoain sama kamu deh.
Ih, lebay deh.
Dan aku juga beruntung banget.
Tadi Mondi, Haikal, dan teman-teman aku yang lain pada datang nolongin aku.
Malahan abahnya Raya juga datang loh nolongin aku.
Dan alhamdulillah banget ya Raff ya.
Aku dengar dari Haikal, katanya kamu yang ngasih ide itu buat ngikutin aku.
Karena kamu tuh takut kalau aku kenapa-kenapa sama Alex.
Aku tuh khawatir banget sama kamu.
Makasih ya sayang ya.
Sayang tuh pakai S bukan C.
Udah malem, dingin.
Kamu telepon ada apa nih?
Mau nanyain aku sesuatu ya?
Jadi Boy, aku tadi tuh telpon kamu.
Pertama emang karena aku mau tahu kabar kamu.
Terus yang kedua karena aku mau curhat.
Tapi kan kamu masih di jalan, jadi mendingan ntar aja deh, gak apa-apa.
Udah Ref, kamu cerita aja. Aku udah nepi kok.
Jadi papi itu digugat cerai sama Adriana, Boy.
Papi tuh kayaknya belum siap deh buat berpisah sama Adriana.
Aku ngeliat papi tuh jadi kayak kepikiran banget karena digugat cerai sama Adriana.
Aku ngeliat kayaknya papi tuh berat banget kalau disuruh pisah sama Adriana.
Di satu sisi, aku sih ngerasa, jujur aku ngerasa seneng.
Karena dengan begitu yang pertama papi terlepas dari cewek yang cuma mau duitnya aja.
Dan yang kedua, ya udah gak ada.